Setia Novanto memohon kepada KPK untuk menerima permintaannya sebagai justice collaborator.
Namun menurut pihak KPK, Setia Novanto masih belum mengakui perbuatannya.
Kepala Biro Hubungan Masyarakat KPK Febri Diansyah memberikan keterangan terkait permintaan Setya Novanto pada persidangan.
Di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi pada Kamis 22 Maret untuk menjadi Justice Collaborator.
Febri mengatakan masih akan tetap fokus pada pengakuan langsung terdakwa.
Meski telah meminta maaf dan mengembalikan uang senilai 5 miliar rupiah kepada pihak KPK,
Sampai saat ini Novanto masih menyangkal tuduhan atas kasus korupsi KTP elektronik.
Setya Novanto juga dinilai menyebutkan nama-nama baru berdasarkan keterangan pihak lain.
Jadi kami membaca kemarin yang terjadi adalah terdakwa masih menyangkal dan tidak mengakui perbuatannya.
Yang pertama, yang kedua menyebutkan nama-nama lain yang menerima sejumlah uang berdasarkan keterangan pihak lain.
Yang ketiga, meskipun kita dengar juga meminta maaf dan lain-lainnya.
Tapi tentu KPK akan fokus pada apakah perbuatan tersebut diakui dan membuka peran pihak lain seterang-terang.
Harus diakui tingginya tingkat polusi di Jakarta salah satunya merupakan kontribusi dari warga Jakarta itu sendiri.
Karena bagaimanapun juga tingginya tingkat polusi udara di Jakarta bukan hanya tanggung jawab dari pemerintah.
Namun juga menjadi tanggung jawab kita bersama.
Lalu upaya apa saja yang bisa kita lakukan untuk menekan angka polusi udara?
Kami akan bahas lebih dalam dalam segmen Newsroom Talks.
Dengan memang yang sedang ramai di perbincangan berawal dari masalah hashtag yang apa namanya soal foto polusi udara itu. Foto polusi, ya. Ya, itu bagaimana? Apakah memang sudah separah itukah Jakarta atau bagaimana? Ya, kita amati ya, ini sejak hampir sebulan lalu. Ini kalau nggak salah setor foto polusi itu mulai trending sekitar 19-20 Juni, bulan lalu artinya.
Dan itu sampai saat ini setiap pagi polanya hampir seperti itu.
Artinya dengan mudah netizen tuh moto langit Jakarta yang tidak biru lagi.
Dan itu fakta yang sangat mudah dilihat dan bahkan debat pun terjadi.
Ini kabut atau bukan, ini polusi atau bukan.
Itu apa faktornya? Apakah memang faktor yang sudah
Menjadi hal yang selama ini kita dengar bahwa kendaraan adalah hal yang utama begitu yang penyumbang terbesar dari polusi udara.
Atau justru ada faktor lain?
Ya, beberapa tadi disebutkan bahwa BMKG juga mengatakan salah satunya faktor cuaca, iya pasti.
Dan kalau tidak kita amati ya, tahun lalu ini ketika persiapan Asian Games itu tidak seburuk ini sebenarnya.
Agak lebih cerah, tapi sekarang lebih bisa jadi musim panas lebih awal.
Dan polutan itu bisa jadi terkumpul hanya pada satu lapisan layer dan inilah yang terjadi.
Dan kita melihat bahwa yang ini langit Jakarta kelabu.
Itu ketika Asian Games, apakah memang karena kebetulan pada waktu itu ada istilah ganjil genap dan lain sebagainya.
Apakah itu juga menjadi faktor penentu kualitas udara yang bisa berubah signifikan begitu dibandingkan pada waktu sekarang ini?
Kalau kita melihat tahun lalu tidak seburuk tahun ini di bulan Juni dan Juli ini.
Tapi di tahun lalu juga ketika Asian Games itu banyak atlet yang mengeluhkan.
Bahkan ada atlet yang harus dievakuasi keluar Jakarta.
Kalau nggak salah ingat itu adalah atlet jalan cepat. Aku lupa namanya siapa.
Tapi dia kolaps dan dia merasakan langsung sesak napas dan tidak bisa finish dan harus dikeluarkan Jakarta.
Artinya dengan kondisi udara yang tidak seperti ini pun pada saat itu kita sudah kampanye sebenarnya.
Kita pasang baliho besar di sekitar Senayan bilang "We breathe the same air."
Artinya pada saat itu kita menghirup udara yang sama dan kita taruh di atasnya adalah status udaranya sedang tidak sehat.
Pada saat itu kita langsung, kalau nggak salah responnya Bu Menteri adalah langsung mau memanggil NGO yang mengatakan udara tidak sehat.
Tapi faktanya banyak atlet yang sudah mengeluhkan soal kualitas udara.
Dan sekarang ketika trending setor foto polisi, kalau dilihat timelinenya, diskusinya pun sudah hampir sama.
Artinya banyak masyarakat sudah merasakan dampaknya.
Ada yang asmanya kambuh, paru-parunya langsung yang tidak punya penyakit paru dan yang lainnya kambuh lagi.
Bahkan terakhir ada yang iritasi matanya.
Dia bilang dia punya iritasi mata.
Sekarang kok kambuh ya?
Langsung direlasikan dengan kondisi udara yang saat ini sedang buruk.
Dan berbicara soal faktor yang menyebabkan terjadinya polusi udara ini.
Di belakang kita juga sudah ada ini sumber pencemaran udara.
Mungkin bisa Mas Bondan ceritakan ini seperti apa?
Ternyata transportasi darat 75% loh.
Itu apakah benar?
Ya, ini adalah data official yang dipublish di Instagramnya DKI Jakarta.
Mengatakan bahwa tahun ini ya bisa jadi ya, karena ini 3 tahun ya.
Adalah 75% transportasi.
Kemudian 8% industri.
Persen pembakaran domestik.
Dan pembangkit listrik.
Dan ini semua terjadi sebenarnya bisa jadi tidak hanya Jakarta yang mencemari.
Karena PR lain sebenarnya di luar Jakarta yang belum kita tahu datanya.
Ini oke lah Jakarta.
Bagaimana dengan Jawa Barat?
Bagaimana dengan Banten?
Bekasi dan Depok misalnya.
Karena kalau kita satukan semuanya, artinya bisa jadi industri yang ada sekitar Jakarta itu juga menyumbang polusi yang di dalam Jakarta.
Atau sebaliknya sebenarnya.
Polusi udara transportasi Jakarta bisa menyumbang keluar.
Termasuk dengan pembangkit listrik yang selama ini mungkin ternyata apa istilahnya ya, bisa berkontribusi begitu untuk menyumbang polusi udara ini juga ya.
Jadi kampanye Greenpeace dalam hal ini memang spesifik mengatakan bahwa penggunaan energi bersih sudah saatnya dilakukan.
Karena ini salah satu bukti sebenarnya bahwa ya udara Jakarta kontribusinya salah satunya adalah pembangkit listrik.
Berarti di Jakarta ini untuk pembangkit listrik?
Tahu saya saat ini sudah tidak pakai PLTU batubara.
Tapi PWT GU kalau nggak salah.
Tapi di luar Jakarta itu ada lagi Babelan, Suralaya dan lainnya yang masih pakai PLTU batubara.
Tapi di Jakarta pun masih ada sebagian industri yang masih pakai batu bara.
Jadi tidak pembangkit listrik, tapi industrinya ini.
Tapi itu pun datanya perlu dipertanyakan.
Karena lagi-lagi DKI Jakarta yang punya datanya.
Mana industri yang masih pakai batu bara sebenarnya.
Oke, dan sekarang kita sama-sama untuk melihat bagaimana kondisi udara di Jakarta begitu.
Anda mungkin bisa lihat di layar televisi Anda juga.
Nantinya di sini bahwa untuk Jakarta ternyata pada hari ini berada di urutan ketiga.
Dengan kita di sini coba kita klik dulu.
Itu berarti memang untuk orang orang tertentu mungkin ini berbahaya begitu.
Atau memang secara general juga berbahaya?
Jadi di Air Quality Index itu ada indeksnya dari mulai sehat.
Artinya dia mengakomodir ketika angka PM 2,5 di bawahnya itu ya.
Ada 51 mikrogram per meter kubik.
dengan indeks satu ratus tiga puluh sembilan
Artinya dengan angka PM 2,5.
Untuk kelompok sensitif seperti anak-anak, ibu hamil, balita, orang tua.
Bahkan grup orang yang punya penyakit pernapasan bawaan.
Dia akan merasakan langsung dampaknya.
Ketika angkanya seperti ini.
Itu bisa dijelaskan.
PM 2,5 itu seperti apa?
Bentuk partikel-partikel debunya itu seperti apa?
Jadi kalau secara global ya.
Debu polusi udara ini kita bisa dibagi dua.
Dalam bentuk debu dan dalam bentuk gas.
Nah, gas itu sering kita kenal dengan CO2, SO2, NO2, dan sebagainya.
Nah, ada lagi yang paling berbahaya sebenarnya adalah particulate matter.
Karena PM ini singkatan sebenarnya particulate matter.
Ini adalah ukurannya di bawah 2,5 mikron.
Sangat kecil kalau kita bandingkan dengan sehelai rambut itu.
satu selai rambut dibagi tiga puluh
30. Sehelai rambut dibagi 30, itulah kecilnya.
Ini kita bisa lihat di sini.
PM 2,5 ini yang selama ini kita gunakan adalah PM 2,5 atau PM 10.
Kalau PM10 artinya itu 10 mikron.
Hampir 4 kali lebih besar lagi.
Kalau ukuran rambut manusia itu sekitar 70 mikron.
Ke 10 mikron itu dibagi 7.
Tapi 2,5 itu lebih kecil lagi.
lebih kecil lagi
Bahkan beberapa, kalau kita lihat videonya UNICEF mengatakan itu ketika dihirup oleh kelompok sensitif.
Katakanlah anak-anak, itu tidak hanya masuk dalam hidung, tapi bisa saking kecilnya dia bisa masuk tenggorokan.
Tenggorokan dia tidak selesai di situ, akan langsung masuk ke dalam paru-paru.
Dan dalam paru-paru akan masuk ke dalam alveoli yang paling kecil dan masuk ke dalam darah.
Ketika masuk dalam darah bisa beredar ke seluruh tubuh, dalam jantung, bahkan sampai ke otak.
Kalau seberbahaya ini, tapi kita masih merasakan sehat-sehat saja begitu sampai sekarang ini.
Itu bagaimana? Dampaknya memang cukup lama atau bagaimana?
Beberapa riset mengatakan bahwa PM2,5 ini sifatnya karsinogenik dan tergantung daya tahan tubuh seorang.
Makanya tadi ada yang unhealthy for sensitive group.
Artinya ketika kelompok sensitif dengan angka 51 dia akan langsung bisa merasakan dampaknya.
Misalnya matanya langsung iritasi atau tenggorokan langsung kering, bahkan asma langsung kambuh.
Tapi untuk orang yang normal, katakan yang tidak sensitif, itu akan tidak sekarang merasakannya.
Tapi puluhan tahun akan bahkan 20 tahun kemudian.
Jadi ini kan katakan sifatnya karsinogenik dan erat kaitannya dengan penyakit kardiovaskular.
Seperti stroke dan jantung, bahkan kanker paru.
Nah, ini berbicara soal memang kualitas udara.
Tetapi ternyata juga di Jambi yang sekarang saat ini sedang terjadi kebakaran hutan juga mengalami hal yang sama ya.
Kita lihat di sini memang dari warnanya juga terlihat di situ ya.
Bahwa kecenderungannya memang cukup parah juga di situ atau bagaimana?
Ya, kalau kita lihat di sini informasi yang diberikan oleh Air Visual.
Tidak hanya PM2,5 tapi juga ada arah angin dan kecepatan angin.
Sorry, kalau bisa diklik di bawahnya akan kelihatan di situ kecepatan anginnya berapa.
Dan dari arah mana gitu ya.
Dari arah 140 derajat dan 27 km per jam anginnya di titik itu yang hijau itu.
Dan bisa jadi sebenarnya dengan kondisi seperti ini, ketika kebakaran di Jambi, ini kita sudah berpotensi mengekspor asap sebenarnya.
Kita bisa lihat kondisi merahnya ya, di Jambinya itu langsung kelihatan pekatnya.
Tapi mulai Malaysia dan Singapura.
Sana udah merasakan dampaknya karena anginnya terbawa ke arah sana.
Nah, ini berbicara soal KLHK begitu yang mengatakan bahwa data dari mana begitu?
Di mana alat-alatnya itu diletakkan dan juga mengatakan bahwa sebenarnya Jakarta itu dalam zona biru begitu, itu bagaimana tanggapan?
Ya, mungkin bisa ditampilkan beberapa data yang kita coba pantau bahkan dari stasiunnya KLHK sendiri.
Jadi KLHK punya satu stasiun pantau PM 2,5 di Gelora Bung Karno di Senayan.
Oke, mungkin bisa di.
Selain KLHK sebenarnya ada data ISPU. Jadi DKI ini dengan KLHK punya dua alat pantau.
Nah, ini KLHK yang kita bisa lihat historical datanya setiap jam di bawahnya.
Setiap jam, kemudian kita geser ke samping, ini di Banjarmasin, kemudian Jambi, kemudian Palangkaraya.
Kita lihat beberapa jam Palangkaraya kebakaran hutan di jam pagi itu dan statusnya berbahaya, hitam itu berbahaya.
Hitam berbahaya ya.
Ya, kita balik sini mungkin ya. Sorry.
Cari yang
Dan Pekanbaru juga kelihatan.
Ini juga menjadi dampak dari kebakaran hutan juga itu ya?
Pontianak merah juga artinya itu.
Dan ini Gelora Bung Karno.
Kita lihat di jam 22 itu angkanya menunjukkan level tidak sehat. Biru ini sedang.
Jam 22, berarti itu malam ya? Malam justru tidak sehat?
Ini yang terjadi sebenarnya. Hampir bahkan kita pernah ambil data dari sini pun pada saat Car Free Day.
Jam 00 sampai jam 1 siang itu angkanya di atas 100 PM2,5-nya.
Justru lebih parah daripada.
Itu 2 minggu lalu aku pantau bahwa di Car Free Day itu angkanya di atas 100.
Artinya ketika kita bicara sumbernya adalah transportasi, justru di lokasi yang sedang Car Free Day itu angkanya tinggi.
Ada sumber lain sebenarnya yang berpengaruh ke Jakarta ini, bisa industri dan lain segala macamnya sebenarnya.
Berarti bukan hanya kendaraan saja ya.
Yang memberikan kontribusi yang cukup besar.
Karena di jam-jam tertentu bisa jadi itu transportasi, di jam lainnya bisa jadi industri dan segala macam.
Itulah pentingnya sebenarnya kita butuh namanya riset kajian emission inventory yang dilakukan berkala.
Sehingga kita bisa tahu sebenarnya sumbernya dari mana saja nih.
Dan itu harusnya dilakukan berkala.
Sebagaimana datanya dan dikaitkan dengan kebijakan apa yang diambil, sejauh mana signifikan berkurangnya sebenarnya begitu.
Tapi kalau misalnya berbicara juga terkait dengan apa ya?
Kalau polusi udara yang terjadi di Jakarta, kalau misalnya pada malam hari dikatakan lebih parah dibandingkan pada pagi ataupun siang hari.
Ini sebenarnya apakah faktor cuaca juga mempengaruhi atau bagaimana ini?
Pasti, karena bicara polusi udara ini pasti erat kaitannya dengan kondisi cuaca.
Karena tadi kalau kita lihat di air visual pasti langsung dikaitkan dengan arah angin, temperatur, dan curah hujan dan lainnya.
Jadi emang faktornya.
Banyak, salah satunya adalah cuaca. Dan itu kita bisa lihat cuaca itu berubah setiap hari, tiap jamnya.
Tergantung kondisi iklim pada saat itu.
Tapi dengan ada rencananya pihak DKI untuk menanam tanaman lidah mertua begitu.
Tapi kita tahan dulu informasinya, nanti akan kami hadirkan, akan kami lanjutkan kembali dengan Mas Bondan.
Untuk itu Anda jangan ke mana-mana, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Untuk mengurangi polusi udara, pemerintah Provinsi DKI Jakarta berencana menyebarkan tanaman lidah mertua.
Nantinya, tanaman itu akan disebar ke berbagai titik di ibu kota, baik di perkantoran maupun perumahan warga.
Dengan skema budidaya, lidah mertua akan diberikan secara gratis kepada warga Jakarta.
Warga dapat mengajukan permintaan dua bibit tanaman ke seluruh pusat pengembangan benih Dinas Ketahanan Pangan, Kelautan, dan Pertanian Provinsi DKI Jakarta.
Menurut peneliti fisiologi tanaman LIPI Nuril Hidayati, lidah mertua memang mengandung zat aktif pregnan glycoside yang berfungsi menyerap zat beracun di udara.
Selain itu, lidah mertua merupakan jenis tanaman fitoremediasi yang membuatnya dapat memproduksi oksigen sepanjang hari.
Meski belum ada penelitian tentang kemampuan lidah mertua mengurai zat beracun udara di luar ruangan, Nuril menyebut 8 pot penuh tanaman itu efektif untuk menyerap zat beracun udara di dalam ruangan seluas 1.800 meter persegi.
Di Indonesia ada sekitar 100 jenis dan ada beberapa kultivar memang yang memiliki kemampuan istimewa.
Dalam hal ini kemampuan istimewa itu ada beberapa hal.
Di antaranya ya.
Menyerap racun tadi, racun atau polutan-polutan baik di udara maupun di dalam tanah dan air ya.
Sementara itu, juru kampanye iklim dan energi Greenpeace Indonesia Bondan Andrianu mengkritik rencana penyebaran tanaman lidah mertua.
Menurut dia, pengendalian polusi udara di Jakarta tidak bisa hanya dengan menyebarkan lidah mertua, tetapi juga mengatasi sumber penyebab polusi udara.
Kalau bicara penanganan sumber pencemaran polusi udara,
Ya, kita bisa bilang berarti tidak menyentuh akar masalahnya.
Kalau bicara mau penanganan polusi udara, harusnya berdasarkan sumber-sumber itu.
Mau diapain sumber-sumber ini?
Sebelumnya, beberapa kali kualitas udara di Jakarta terdeteksi sebagai yang terburuk di antara 86 kota besar lain di dunia.
Kualitas buruk udara ini diukur melalui alat air visual yang ada di beberapa titik di Jakarta.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Kualitas udara di Jakarta diperkirakan akan terus menurun pada periode musim kemarau.
Namun dari pantauan udara yang diperoleh Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika,
Di mana indeks pencemaran udara di ibu kota tidak berlangsung selama 24 jam atau hanya terjadi di jam tertentu seperti pagi dan juga sore hari. Dari
Pantauan udara milik BMKG, indeks polusi pada tanggal 31 Juli 2019 di sekitar kawasan Kemayoran, Jakarta Pusat mencapai 157 gram per milimeter kubik.
Atau di atas udara yang diperkenankan di kisaran 100 gram per milimeter kubik.
Sehingga dinyatakan kawasan tersebut tingkat pencemaran udara tidak cukup sehat bagi manusia.
Menurut Suradi, Kepala Sub Bidang Pencemaran Udara BMKG, polusi udara ini terjadi sejak awal Juni hingga akhir Juli.
Yang merupakan musim kemarau di mana partikel air yang dapat mengurai asap pembuangan dan debu secara alami berkurang.
Jakarta.
Kita ketahui bulan Agustus ini adalah puncak musim kemarau, hujannya berkurang.
Dan dari data hujan terus kemudian kita sandingkan dengan data konsentrasi, memang ada perbandingan yang berbalik.
Artinya ketika curah hujannya semakin kecil, terus kemudian konsentrasi partikel atau pencemar udara.
Semakin tinggi. Nah, ini mudah-mudahan.
Ketika nanti sudah mulai.
Ada turun hujan.
Kemudian akan dibersihkan.
Atau secara alami oleh hujan itu.
Sendiri gitu. Kami lanjutkan.
Perbincangan sore ini bersama juru kampanye.
Dan sebenarnya tadi kami juga.
Sempat menghubungi dari KLHK.
Untuk terkait hal ini agar berimbang. Namun.
Ternyata KLHK masih.
Melakukan rapat terkait dengan
Hal ini bagaimana nanti kelanjutannya.
Dan kita kembali lagi ke Mas Bonar. Mas Bonar.
Ini kan tadi sudah.
Tiskan sedikit tentang.
Mertua itu sebenarnya.
Sebanding dengan polusi udara.
Yang memang sudah sangat parah ini dengan.
Menanam tanaman itu setidaknya mengurangi lah.
Kalau kita merefer
Risetnya NASA begitu ya. Jadi.
Ini juga kalau salah yang diambil.
Referensinya oleh DKI Jakarta.
Bahwa ini bisa menyerap polusi udara.
riset tahun seribu sembilan ratus delapan puluh an
Dan tidak hanya lidah mertua.
Pada saat itu kayaknya riset dengan banyak.
Tanaman lainnya dan diuji pada.
Kondisi dalam ruangan sebenarnya.
Oh, kalau misalnya dalam ruangan bisa.
Persis. Dan aim-nya pada saat itu adalah.
Menguji sejauh mana.
Buat tiga lembaga ini.
Terus hukum acaranya bagaimana?
Kok nggak ada kabar perbaikan hukum acara pidana?
Lebih pentingin misalnya Omnibus Law.
Ini berarti kan tidak ada prioritas yang serius.
Dari pemerintah dan DPR.
Untuk memperbaiki hukum acara kita.
Harus ada komitmen.
Langkah konkret juga harus dijalankan ya.
Terkait dengan bagaimana.
Kemudian kita sebagai masyarakat.
Ini faktanya tidak semua masyarakat.
Kan melek hukum nih, Bang.
Ketika menghadapi masalah hukum yang ada.
Apa kemudian yang bisa dilakukan?
Sebagai warga negara.
Jika menghadapi atau mengalami kasus hukum.
Agar tidak kemudian.
Atau bisa ada di kondisi
Ketidakadilan begitu dalam.
Tatanan hukum di Indonesia? Ya.
Dalam waktu dekat.
Masyarakat harus punya pendamping.
Jadi sebisa mungkin cari LBH LBH terdekat.
Jika ada masalah.
Itu yang pertama.
Kasus di Kalimantan Timur ini.
Mas Herman ini.
Didampingi oleh YLBHI LBH Samarinda.
Korbannya ketakutan, Mbak.
Korbannya nggak mau.
Nggak berani mengajukan.
Melaporkan ke Propam gitu.
Yang LBH YLBHI Samarinda ini.
Kemudian mencoba meyakinkan korban.
Jadi sekarang kuncinya.
Dan kemudian tahu caranya.
Kalau memang nggak berani sendiri.
Kalau kemudian masyarakatnya.
Lebih jauh lagi.
Jadi kita harus belajar hukum.
Harus belajar bagaimana.
Melaporkan aparat oknum-oknum.
Yang melanggar seperti ini.
Caranya bagaimana harus pelajari.
Kalau Mahkamah Agung.
Itu dipelajari dengan baik.
Agar masyarakat tidak takut melapor.
Dengan cara yang tepat.
Tidak kemudian misuh-misuh gitu ya.
Tapi kemudian tidak melakukan proses hukum yang benar.
takutnya malah berbalik ya
kalau misalnya takut
Kan ada LPSK.
Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban.
Jadi orang-orang yang mungkin di LBH.
Akan tahu mengarahkan bagaimana.
Tidak kemudian dapat serangan balik.
Itu tips yang mungkin paling sederhana ya.
Terima kasih banyak.
Ketua Advokasi YLBHI.
Sudah bergabung bersama kami malam hari ini.
Kasih juga.